Wabah pandemi COVID-19 yang belum reda masih mengharuskan warga tetap melakukan pembatasan sosial berskala besar.
Bahkan saat perayaan Idul Fitri.
Hal ini tak mengurangi makna bersilaturahmi bagi Ratri.
Warga Depok yang memiliki banyak kerabat dan keluarga di Jakarta ini mengatakan.
Meski kondisinya berbeda, bukan berarti tidak bisa merayakannya bersama keluarga besar yang tinggal berjauhan.
Ia dan keluarganya di Jakarta serta di daerah lain masih bisa saling menyapa melalui platform digital.
Cara ini menurut Ratri cukup efektif untuk melakukan silaturahmi di tengah pandemi saat ini.
Kebetulan salah satu adiknya memiliki perangkat laptop dan rumahnya terdapat fasilitas internet.
Sehingga silaturahmi virtual bisa mereka lakukan tanpa kendala.
Lebaran kali ini sepertinya itu akan tetap akan maaf-maafan, cuma di keluarga inti ini aja paling ya.
Tapi kalau untuk ke keluarga besar, kemungkinan sih nggak bisa kayak gitu.
Sedih sih, cuma ya emang harus dijalani gitu.
Karena kan virus COVID ini kan kita nggak tahu dia sehat, dia karier, atau misalnya dia emang beneran sehat.
Kita nggak tahu. Jadi untuk mencegah, ya sudah disiasatinya dengan Zoom itu mungkin.
Tetap seru kok kayaknya sih.
Bersilaturahmi virtual memang sering Ratri dan keluarganya lakukan sejak wabah pandemi COVID-19 merebak.
Dan mengharuskan mereka beraktivitas dari rumah.
Perubahan kondisi ini memang menuntut penyesuaian terhadap beberapa hal.
menurut ratri ini adalah satu dari beberapa hal yang harus dilakukan
Kondisi saat ini yang masih memberlakukan PSBB tidak seharusnya menjadi kesulitan untuk bersilaturahmi.
Di lingkungan tempat tinggalnya pun yang biasanya ada tradisi halal bihalal, tahun ini juga akan dilakukan secara daring.
Kemungkinan sih enggak ya kayaknya.
Karena di sini sholat tarawih pun nggak dilakukan berjamaah di masjid gitu.
Kemungkinan sholat Id pun juga mungkin masing-masing di rumah gitu.
Jadi kalau untuk yang kumpul kayak tahun lalu sepertinya enggak mungkin.
Sekarang ini juga ada WhatsApp grup RT kan yang mungkin nanti bisa via WhatsApp. Gitu.
Di tahun-tahun sebelumnya, Ratri dan keluarga punya tradisi melakukan kunjungan ke rumah kerabat yang lebih tua.
Bahkan di hari kedua Lebaran ia akan mudik ke kampung halamannya di Solo, Jawa Tengah.
Tradisi kumpul keluarga saat Lebaran untuk sementara belum bisa dilakukan.
Ratri dan keluarganya berusaha mematuhi anjuran pemerintah untuk menahan diri tidak saling bertemu secara fisik semata-mata.
Demi kebaikan bersama.
Depok, Jawa Barat.